Nah, saya mau tanya nih, apakah bermain game melalui gawai pintar menjadi kebiasaan saat Anda memiliki waktu luang?
Misalnya kita main game masak-memasak, balapan mobil, atau justru jenis peperangan yang menjadi favorit Anda.
Penerbit game lokal Lito Mobi merilis game mobile terbarunya bernama RoboWar.
Meskipun hanya dengan mengunduh melalui konten digital.
Nampaknya sektor teknologi mobile game memiliki peluang yang cukup besar.
Indonesia adalah negara dengan perkembangan game mobile terbesar di Asia Tenggara.